sampai jumpa di video selanjutnya
Jaya, Kang kenapa, Kang? Bangun,
Kamu itu telah mempengaruhi istriku.
Kamu tuh emang manusia jahat.
Jaya, kamu berani melawan aku.
Sekarang kamu tidak.
Memiliki lagi batu biru.
Dan aku yang lebih sakti darimu.
Kurang ajar kamu.
Aku sudah buang-buang.
Waktu percuma menghadapimu.
Dan aku sudah harus.
Dan akulah yang akan menjadi
Manusia paling sakti di muka bumi.
Ternyata aku salah sangka.
Kau mempunyai hati emas, Ningsih.
Nyawamu untuk menolongku.
Kenapa kau lakukan ini, Ningsih?
Benci sama aku ya?
Karena telah merusak hubungan.
Ningsih.
Aku yang salah, Ningsih.
Maafkan aku, Ningsih.
Kamu beruntung sekali punya.
Dia sangat, sangat mencintai kamu.
Ning.
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
Dengan benda-benda ini.
Sebentar lagi kamu akan menjadi manusia paling
Sakti di muka bumi ini.
Kang, kenapa, Kang?
Tinggalkan aku.
Kang.
Salah aku, Kang. Jangan tinggal.
Kang, bangun, Kang.
Kakang sangat mencintai kamu.
Tidak ada yang bisa memisahkan Kakang dengan kamu, Gayatri.
tidak tidak tidak
Sarpala, kesaktian benda ini telah menyerap ke dalam tubuhmu.
Sekarang kamu menjadi manusia paling sakti di muka bumi ini.
Kebetulan kau berada di sini.
Aku butuh orang untuk mencoba kekuatan baru.
Tak ada yang bisa mengalahkan aku sekarang.
Aku
No.
Kang, kepergian Ningsih gara-gara aku.
Telah membunuhnya, Kang.
Itu semua bukan kesalahan kamu.
Itu adalah kehendak Sang Hyang Gusti.
Jadi kamu nggak usah merasa bersalah.
Kita harus habisin Sarpala.
Saya nggak ingin.
Kematian Ningsih, Putri Majalaya.
Itu mati dengan sia-sia.
Kurang ajar kamu. Ternyata kau masih hidup.
Hidup Wijaya. Tapi kali ini kau tidak bisa lari.
Ya.
itu bertemu diri
ternyata kau masih hidup wijaya

Gayatri, Wijaya, aku datang membantu kalian.
Dewi Sawitri, Sarpala, kali ini aku yang akan mengurung kalian berdua.
sampai jumpa lagi